Aku dengar suaranya Rena, by phone aja nggak apa-apa.
Sebentar, saya tanya dulu ya.
Nak, Om Baik mau ngomong sama kamu, mau?
Halo, Om Baik.
Kamu gimana kabarnya? Kamu udah sehat?
Sudah, saya juga mau ikutan.
Oh juga boleh.
Semua masuk ya.
Tunggu bentar ya.
Papa ambil kunci mobil dulu ya.
Iya ya, Pak.
Apa Rena udah sembuh?
Mau kerja ya?
Kok muka kamu gitu? Sedih, lagi mikirin apa?
Enggak, Ma, cuman lagi mikirin Rena aja.
Mudah mudahan sekarang Rena udah betul betul sembuh.
Mama juga sebenarnya kangen sama Rena.
Ingin rasanya ketemu sama Rena.
Kenapa kamu gak telepon aja Andin?
Kamu punya perjanjian sama Aldebaran.
Itu jangan lupa itu.
Kalau gitu mama yang coba telepon ya, Pak.
Cus, telurnya udah jadi.
Wangi banget masakannya gemoy.
Terus makan ya.
Nggak diangkat ya, ke mana ya?
Mama jadi cemas ya, ada apa sih?
Alhamdulillah Rena udah sehat, dia udah balik ke rumah sekarang.
Kalau gitu, Andin.
Mama juga lega dengarnya.
Kira-kira boleh nggak ya?
Datang ke rumah nengokin Rena.
Tapi keluarga sudah bersepakat.
Untuk tidak menerima tamu dulu.
Kalau misalkan tiba-tiba.
Ada sesuatu hal yang terjadi sama keluarga kami lagi.
Membatasi itu semua.
Kalau begitu apa boleh.
Aku dengar suaranya Rena.
By phone aja gak apa-apa.
Sebentar, saya tanya dulu ya.
Kamu gimana kabarnya? Kamu udah sehat?
Om Baik kangen sama kamu.
Om Baik kan gak bisa lihat.
Gak apa-apa, Om Baik.
Lewat telepon aja udah seneng.
dengar suara rena
Rena. Sayang, udah dulu ya.

Dulu ya.
Mau main masak-masakan lagi.
Kamu gak sekolah?
Aku sekolah di rumah dulu, Om.
Di rumah ini sudah ada satu security, Pak Uya, dan dua pengawal, Pak Jimmy dan Pak Putra.
Tapi karena Pak Al merasa perlu untuk memaksimalkan penjagaan untuk keluarganya.
Maka diadakan seleksi ini.
Dan kebetulan Pak Al lagi ada urusan di luar, jadi kita yang akan mewakili untuk seleksi kalian.
Mudah-mudahan kalian bisa memberikan yang terbaik sehingga bisa diterima di sini.
kita akan membuat satu
kita sudah sering apply rotasi tersebut
Gak apa-apa. Next.
itu juga terbaik ya
Menurut Mbah Google.
Ambil kain, ambil galah.
Makan bakwan kena benang.
Yang lain boleh kalah, tapi lawan saya.
Anda belum tentu menang.
jurus yang hari itu
Sudah menilai dan mengamati semua kandidat.
Sekarang kita sudah memutuskan.
Siapa yang layak untuk menjadi security.
Di rumah Pak Al.
Terima kasih, Pak.
Gak usah terima kasih.
Lo terpilih karena memang kemampuannya.
Dibandingkan sama yang lain.
Jauh di atas mereka.
Terima kasih sekali lagi, Pak.
Kamu terpilih karena kemampuan kamu.
Bukan karena kebetulan.
Kamu bisa profesional.
Dalam melindungi keluarga ini.